Bila melihat lukisan yang terpajang di dinding itu.
Rasanya sulit dipercaya ia tersusun dari untaian kata satu kitab kuno asli Nusantara.
Bukan sulap, bukan sihir, berbagai lukisan dan karya seni rupa lainnya.
Yang terpajang di pameran JavaScript di Galeri Nasional Indonesia, Jakarta Pusat.
Terinspirasi dari kitab-kitab Jawa kuno.
Adalah Edi Susanto, seniman asal Yogyakarta yang membuat 50 karya seni rupa indah ini.
Inspirasinya sih sebenarnya karena kita tertarik dengan sejarah dan literasi.
Jadi biasanya proses penciptaan karya itu kita melalui riset dahulu.
Kemudian kita ketahui permasalahannya apa.
Dan setelah hasil riset itu kita dapat, tidak semata-mata kita paparkan begitu saja.
Tapi kita ciptakan wujud baru, kontemporer, ya, dengan mengkorelasikannya.
Harapan kita bahwa kebesaran apa yang kita punya itu hampir sama dengan kebesaran Eropa yang sekarang ada.
Lulusan Institut Seni Indonesia ini mengambil 12 kitab Jawa kuno.
Seperti Arjuna Wiwaha dan Kertagama.
Ia kemudian menggabungkannya dengan berbagai karya lukisan Eropa era Renaisans.
Dari abad ke-15.
Tapi detailnya memang kita nggak meriset tentang isi kedetailannya sih.
Tadi kan kita mengambilnya lebih pada esensinya, bukan isi. Karena kita seni.
Kalau kita mengambilnya isi, nanti hasilnya akan berbentuk buku.
Atau laporan atau ya seperti jurnalis berbentuk mungkin rubrik.
Atau tulisan, artikel. Karena kita seni, kita ngambilnya esensinya aja.
Butuh 2,5 tahun bagi Edi meriset.
Dan menyempurnakan karyanya.
Dikuratori oleh Suwono Wisetrotomo dan Asmudjo Irianto.
Karya-karya Edi tersusun cantik dalam pameran yang berlangsung hingga 13 September nanti.
Cukup masif, ada 25 karya lukis.
Yang sebetulnya tema utama tentang JavaScript.
Yang mengkaitkan, mengkorespondensikan.
Atau intertekstual antara kebudayaan Jawa masa lalu dengan budaya Eropa.
Sebetulnya dia melakukan semacam tindakan yang kita sebut sebagai oksidental.
Bagaimana kita melihat Barat di masa lalu.
Untuk kemudian lebih memahami kita.
Nah, tentunya dengan target bukan untuk sekedar merayakan masa lalu.
Tapi bagaimana modal masa lalu ini.
Khususnya aksara, aksara itu kan sebetulnya tanda peradaban.
Bagaimana kemudian refleksi peradaban masa lalu itu bisa menjadi modal.
Untuk kita menjadi bangsa yang kuat ke masa mendatang.

Ini dibuka oleh Presiden kelima.
Republik Indonesia Megawati Soekarnoputri.
Dan bukan hanya menggambarkan keindahan budaya Jawa.
Bertemu dengan budaya berbagai era.
Tetapi juga dapat menggugah kaum muda akan kekayaan bangsa.
Aduh, gokil banget nih karyanya gitu.
Kok bisa sih kepikiran buat bikin karya seperti ini gitu sih.
Seperti ini, lukisan yang di belakang saya ini.
Menurut saya sih unik banget.
Dia menampilkan ilustrasi yang terkesan klasik.
Tapi ternyata terdiri dari aksara-aksara Jawa.
Yang disatuin gitu sih.
Menurut saya keren, keren abis.
Selain pameran, rencananya juga akan ada diskusi seni.
Yang menghadirkan Edi Susanto, para kurator.
Juga seniman lainnya di Galeri Nasional pada Sabtu, 12 September 2000.